Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan pegawai negeri sipil pria di lingkungan Pemprov DKI.
Akan mendapatkan cuti selama maksimal 1 bulan guna menemani istri yang sedang melahirkan.
Sandiaga menyatakan bahwa program cuti sebulan untuk menemani istri melahirkan sudah berlaku di Pemprov DKI.
Fasilitas cuti tersebut dapat diambil PNS pria satu pekan sebelum dan 3 pekan sesudah istri melahirkan.
Ia juga menambahkan fasilitas cuti yang sebelumnya sudah dijanjikan pada masa kampanyenya itu sudah dituangkan dalam peraturan gubernur.
Sebelumnya, Badan Kepegawaian Nasional BKN sudah mengeluarkan peraturan nomor 24 tahun 2017.
Poin 2E nomor 3 yang mengatur tentang fasilitas cuti bagi PNS pria. Yang.
Untuk ayah yang menemani istrinya melahirkan atau cuti bapak melahirkan.
Seperti dulu memang sudah kami masukkan ke dalam rencana kerja kami dan sudah terbit pergubnya.
Dan cantolannya adalah keputusan pemerintah pusat juga dari Badan Kepegawaian Nasional.
Dan ini mudah-mudahan bisa mulai dinikmati oleh para PNS untuk membangun keluarga yang insya Allah.
Embrio daripada masa keemasan daripada bayi tersebut.